PS ini menggunakan nama panggilan.
Ya, yang pertama.
Materi identitas ini nama panggilan.
Demikian juga di akun Facebook juga menggunakan itu.
Jadi di tempat tinggal kemarin, ya terakhir, PS ini menggunakan nama panggilan.
Jadi ada menyebutkan Robi Irawan.
Termasuk kepada tempat kosnya.
Kosnya menyebut Robi Irawan.
Dan yang bersangkutan, ayah kandungnya juga mengenalkan PS ini sebagai keponakan.
Jadi bukan anak kandung.
Padahal yang bersangkutan adalah ayah kandung dari PS.
Namun mengenalkan yang bersangkutan sebagai ponakan dengan nama Robi.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.